Kita ke informasi selanjutnya, jelang Idul Fitri, beredar di media sosial foto surat edaran organisasi massa ataupun ormas.
Yang meminta jatah tunjangan hari raya bermodus proposal sumbangan.
Nah, ini dia ya, menjelang Lebaran ada saja motifnya karena memang kebutuhan sosial, kebutuhan ekonomi menjelang Lebaran ini sangat-sangat tinggi begitu.
Menurut Ormas FBR, pengumpulan dana tersebut akan digunakan untuk kegiatan sosial.
Kegiatan meminta THR yang dilakukan sejumlah ormas jelang Hari Raya Idul Fitri sudah terjadi bertahun-tahun.
Baru-baru ini, beredar kembali sebuah foto surat edaran ormas yang meminta bantuan finansial.
Salah satunya surat yang mengatasnamakan Forum Betawi Rempug, Gardu 0247, Joglo, Jakarta Barat.
Hal ini meresahkan sejumlah pedagang.
Pasalnya, oknum kerap datang ke toko secara bergerombol.

Bawa surat permintaan sumbangan.

Jadi bukan pada saat hari Idul Fitri aja.
Jadi ada satu kegiatan seperti Agustusan.
Atau misalnya seperti kegiatan mereka untuk pelantikan cabang.
Dia datang ke toko saya untuk meminta sumbangan.
Nah, yang terjadi pada saat bulan puasa ini adalah.
Mereka tuh datang bergerombol dengan membawa sebuah amplop yang isinya adalah permintaan dana THR.
Nah, kebetulan saya memang nggak ada di toko.
Jadi dikasihkan kepada anak-anak yang ada di sana.
Kemudian 3 hari kemudian atau 4 hari kemudian.
Mereka akan datang dengan berkelompok.
Dengan sekitar 7-8 orang datang naik motor.
Meminta amplop itu yang jelas ada isinya.
Jadi amplop itu sudah semacam proposal.
Namun, ada juga pedagang yang merasa tidak keberatan.
Dengan permintaan dana THR oleh ormas.
Karena masih dalam tahap wajar.
Kita ngasih seikhlasnya saya misalnya 10.000 ya enggak lah.
Kalau misalnya dia maksa minta segini-segini ya saya keberatan.
Tapi kalau misalnya ada satu dua orang ya oknum lah.
Yang maksa-maksa ya saya ancam lagi, saya mau nggak.
Kan dia nanya mau diapain, ya mau laporin ke Ahok.
Ditemui di daerah Cakung, juru bicara FBR Pusat mengatakan,
Kegiatan tersebut memang terjadi di beberapa korwilnya.
Namun bersifat sukarela.
Uang yang terkumpul akan digunakan untuk kegiatan sosial.
Karena yang kita takutkan adalah orang-orang yang ingin menjelekkan kita.
Dan juga ada oknum-oknum yang menyatut nama FBR.
Sehingga itu bisa menjelekkan nama FPR sendiri.
Kebanyakan anggota kita yang melakukan itu adalah saling mengenal.
dan sudah berhubungan sejak lama
dengan para pemerintah

Proposal permohonan bantuan dana boleh saja diajukan.
Asalkan tidak ada unsur pemaksaan dan kekerasan.
Gagat Prasasti, Jakarta.